Kita ke ibu kota, genangan air kembali merendam sebagian besar ruas Jalan Kemang Utara 9, Mampang Prapatan setinggi hampir setengah meter.
Genangan air juga terjadi di ruas Jalan Fatmawati Raya, Kebayoran Baru, bahkan hingga menimbulkan kemacetan.
Kondisi ruas Jalan Kemang Utara 9, Mampang Prapatan, Jaksel, pasca diguyur hujan pada Rabu siang, menimbulkan genangan air setinggi 40 cm sepanjang 300 meter.
Meski masih bisa dilintasi, tidak sedikit kendaraan khususnya roda 2 yang mogok.
Tidak hanya itu, banyak pula pengendara yang memilih memutar balik kendaraannya. Meluapnya air aliran Kali Mampang dan tersumbatnya gorong-gorong menjadi penyebab utama genangan air.
Kondisi serupa juga terjadi di ruas Jalan Fatmawati Raya, Kebayoran Baru, Jakarta Selatan.
Genangan air setinggi 40 cm ini menyebabkan kemacetan.
Sejumlah petugas kebersihan setempat berusaha membersihkan saluran air.
Yang tersumbat untuk memperlancar aliran air.